Ya pemirsa, kita akan buka dengan informasi yang tentu membuat kita sangat sedih ya.
Mendengar informasi tentang main hakim sendiri yang melibatkan warga.
Dan juga ini terjadi pada pasangan kekasih di Tangerang, Banten.
Jadi selain pasangan ini dipaksa oleh warga untuk mengaku berbuat mesum.
Kemudian juga warga ini mengarak mereka ke jalanan dan juga melucuti pakaiannya.
Sehingga nyaris bahkan mungkin totally telanjang.
Dan yang membuat saya tidak habis pikir adalah bahwa pelaku itu juga di antaranya adalah.
Aparatur dari warga ya, RT, RW juga begitu. Wah.
Nah, dan bicara soal pelaku, 6 pelaku ini berhasil ditangkap polisi.
Tim Cybercrime Polresta Tangerang kini memburu pelaku pengunggah.
Dan penyebar pertama kali video aksi massa ini ke media sosial.
Karena dianggap telah melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Malu dan mengalami trauma dirasakan pasangan kekasih yang baru saja mendapat perlakuan tidak manusiawi.
Dari sekelompok warga di Tangerang, Banten.
Pakaian kedua korban dilucuti secara paksa dan diintimidasi sebelum kemudian videonya diunggah ke media sosial.
Korban dipaksa mengaku berbuat mesum di rumah kontrakan mereka, tetapi ditolak.
Korban perempuan yang sehari-hari bekerja sebagai buruh pabrik hingga kini masih mengalami trauma berat.
Peristiwa itu bermula saat warga mencurigai keberadaan pasangan kekasih ini di sebuah rumah kontrakan di Cikupa, Tangerang.
Sang wanita yang meminta dibelikan nasi bungkus berada di ruang tengah menikmati makan malam.
Sementara itu, si pria sedang berada di kamar mandi.
Entah siapa yang memberikan komando, tiba-tiba sekelompok warga mendatangi keduanya dan melakukan persekusi.
Ya udah aja, ada apa? Ya kalau sama-sama senang, kata saya kan senang kawin aja udah. Nggak usah main hakim sendiri kayak gitu.
Ya kasihan kan, dengan kayak saya ini kan, lihat orang masih kecil lah.
Enam pelaku aksi main hakim sendiri pun diringkus polisi.
Satu di antaranya ketua RT yang juga diduga sebagai provokator.
Ya, rencananya bahwa orang ini akan dibawa oleh ketua RT ke ketua RW.
Ya, ke rumah ketua RW.
Ya, di tengah perjalanan itu dia dipaksa untuk mengaku telah berbuat mesum.
Bahkan yang paling menyedihkan adalah dari salah satu ini membuka baju perempuan ini.
Membuka baju perempuan dan untuk memaksa dan dilindungi oleh yang laki-lakinya yang juga sudah tidak menggunakan baju sama sekali.
Aksi main hakim sendiri ini pun menuai kecaman dari para pengguna media sosial.
Mulai aktivis perempuan, kriminolog, hingga
Politikus tanah air ikut memberi tanggapan di akun pribadi mereka.
Mereka meminta para pelaku persekusi terhadap pasangan kekasih di Tangerang itu ditindak tegas untuk memberi efek jera.
Ini memang tidak habis pikir.
Saya betul-betul geleng-geleng kepala ketika mengetahui berita ini terjadi.
Dan aksi barbar seperti ini tidak seharusnya terjadi di Indonesia yang dikenal sebagai negara yang ramah.
Gitu. It just unbelievable.
Dan sebetulnya ini sebenarnya fakta yang tidak baik ya.
Bahwa kasus main hakim sendiri ini bukan pertama kali terjadi dengan langkah yang seperti itu.
Tapi mengapa ini viral?
Karena video kemudian disebar di media sosial.
Karena keberadaan itu.
Jadi penting sekali untuk kita yang berada di lingkungan sekitar.
Dan jika merasa itu adalah hal yang salah.
Karena saya yakin main hakim sendiri itu tidak ada yang membenarkan.
Jadi buat apa Anda merekam kemudian menyebarkan lewat media sosial?
Lebih baik ya Anda tengahi masalah tersebut begitu.
Nah, sekarang kalau misalnya nanti Anda ikut ya.
Kan sekarang Anda dapatkan videonya tuh.
Lalu kemudian Anda repost atau Anda retweet atau Anda repath begitu.
Anda itu bisa terancam juga hukuman.
Undang-undang ITE itu.
Hukuman penjara juga.
Karena itu melanggar Undang-Undang ITE.
Jadi jangan ikut-ikutan menyebarkan video tersebut.
Nah, lewat sambungan telepon pemirsa sudah ada kriminolog UI,
Ada Bapak Adrianus Meliala.
Ya, selamat pagi, Bang.
Terima kasih bergabung di Good Morning.
Ada Daniar dan juga Prabu di sini.
Bang, kalau kita bicara soal ini yang sedang viral.
Dari Bang Adrianus melihat ini sebagai apa?
Ya, dua hal.
Pertama memang yang namanya indikasi vigilante ya.
Itu nampaknya sudah ada di Indonesia dan terus ada begitu.
Pada tahun 2000-an, vigilante itu kita misalnya kenal melalui kegiatan ketika ada tersangka pelaku kejahatan yang tertangkap.
Kemudian dihakimi dan dibakar sampai mati.
Sebelumnya kita juga sering melihat ada tersangka yang dipukuli, dikeroyok begitu ya.
Nah sekarang ada juga kemudian digelandang seperti ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah tadi yang juga dikatakan oleh Mas Prabu bahwa sudah salah.
Gitu ya. Di apa namanya?
Dan kemudian mendapatkan like, like, like.
Nah, ini memang dua hal yang bagi saya ini memang mengerikan.
Bang, jadi apa sebetulnya yang menjadi motif begitu ya dari aksi main hakim sendiri ini?
Kita ketahui bahwa secara normal juga mereka tahu bahwa ini salah.
Lalu kemudian dengan leluasa masyarakat itu begitu mudah sekarang ini melakukan aksi main hakim sendiri.
Apakah ini bisa dibilang
Sebagai ketidakpercayaan publik kepada aparat.
Anda bisa melihat seperti itu atau mungkin ada alasan lain begitu, Bang?
Jadi kalau kembali pada konsepsi yang saya pakai yakni vigilantisme gitu.
Pada awalnya memang ada semacam keinginan dari masyarakat untuk menegakkan hukum sendiri.
Karena marah terhadap pelaku.
Lalu kemudian main ambil ya main hakim sendirilah begitu.
Nah, tetapi kemudian kan lalu ada.
Kita mengenal sistem di mana harusnya yang bersangkutan dibawa ke depan hukum begitu.
Kita memanggil aparat dan aparatlah yang memprosesnya.
Nah, biasanya ketika massa sudah marah,
Massa sudah kehilangan soulnya, sudah kehilangan mainnya.
Maka biasanya mestinya ada satu dua orang yang entah karena usianya, entah karena statusnya, entah karena pendidikannya.
Lalu kemudian mengingatkan massa tersebut.
Eh jangan, ayo kita bawa ke polisi.
Hati-hati dan seterusnya gitu.
Nah, yang menarik adalah.
Bahwa ternyata orang.
Orang seperti itu tidak ada lagi di masyarakat.
Jadi yang namanya guru, dosen, TNI, Polri, mungkin juga ustadz.
Semua lebur gitu.
Lebur dalam kemarahan massa.
Semua lalu menjadi pelaku vigilantisme juga gitu.
Ini menarik karena artinya bahwa karisma atau peran dari tokoh-tokoh yang kita katakan sebagai pembawa apa ya.
Begitu lalu sekarang tidak lagi main gitu.
Ya, memang cukup mengkhawatirkan ya.
Betul juga ya.
yang dikatakan oleh bang adrian
Sekarang sepertinya susah sekali kita menemukan gatekeeper atau public opinion leader ya.
Yang ada di sekitar masyarakat kita.
Baik, Bang Adrianus.
Terima kasih Bang atas informasinya dan juga diskusi kita pagi hari ini.
Ini juga semoga menjadi semacam pembuka ya bagi masyarakat.
Bahwa penting sekali sekarang menghidupkan tokoh-tokoh masyarakat di sekitar kita.
Karena pada akhirnya masyarakat akan lari kepada tokoh tersebut.
Ya, untuk meminta pertimbangan dan macam-macam begitu.
Dan ada baiknya juga tokoh masyarakat tersebut adalah seorang yang bijaksana ya.
Yang bisa menentukan.
Kisah baik dan juga buruk hal yang dilakukan.